Dewasa. Aku harus menceritakan kenyataan yang sebenarnya.
Kalau dia bukan anakku.
Kalau Aksan tahu dengan cara seperti ini, dengan cara yang tidak sengaja.
Dia bisa marah karena selama ini sudah dibohongi.
Tapi buat ibu, kamu sudah ibu anggap seperti anak kandung ibu sendiri, San.
Ibu nggak bisa membayangkan kalau sampai kamu tahu bahwa kamu itu bukan anak ibu.
Kamu pasti ninggalin ibu.
Ibu pasti akan hancur sekali, San.
Ibu kenapa nangis, Bu?
Ini apa, Bu?
Ini kan kain pembungkus buat bayi.
Ibu tadi tiba-tiba ingat sama almarhum bapak kamu, jadi ibu tiba-tiba jadi sedih.
Masa sih, Bu?
Ingat sama ayah, tapi kok kain ini yang dipegang-pegang.
Ini pasti ada hubungannya sama tadi ya.
Soal ucapan ibu, kalau aku bukan anak ibu.
Dan ibu lihat kain ini, ibu jadi makin sedih.
Aksan, ibu nggak bilang begitu.
Ibu kan nggak bilang begitu.
ibu enggak bilang kalau kamu itu bukan anak ibu
Kamu ngerti dong?
Namanya orang marah, semua ucapan juga bisa terucapkan.
Kamu juga sih.
Kenapa kamu ingat-ingat Aida terus?
Kalau memang kamu anak ibu.
Mesti kamu nurut dong sama ibu.
Kamu bantu ibu balas dendam.
Demi ayah kamu.
Jangan ingat Aida terus.
Kamu gak percaya kan sama ibu?
Kamu masih nggak percaya?
Ibu akan buktikan kalau kain ini gak ada arti apa-apa buat ibu.
Ibu akan bakar sekarang.
Ibu nggak perlu bakar.
Biar kamu puas.
Sekarang Abu percayakan sama ibu?
Masya Allah, Bu. Ibu.
Tapi Ibu nggak perlu ngelakuin ini, Bu.
Mak, itu kenapa sih Aksan?
Ibunya baru balik kok malah berantem.
kau berjalan sepenuhnya dengan kilang
Baik. Mak, Mak kenapa sih, Mak?
Kenapa, Mak?
Anaknya Lila dulu.
Kenapa Ibu bilang kalau kain ini mirip?
Dengan kain pembungkus bayinya.
Kenapa Ibu bilang kalau kain ini mirip?
Dengan kain pembungkus bayinya.
San, ini mak gua.
Dia baru datang dari kampung.
Terus kenapa Mak bilang
Kalau kain itu punya.
ini untuk pembungkus waktu saya bayi dulu
Ma kenapa sih?
Saya salah lihat.
Mirip kain pembungkus bayi anaknya Lila dulu.
Kalau saya lihat lebih dekat,
Motifnya agak berbeda.
Dan ayo kita ke pasar.
Nanti keburu gelap, yuk.
Iya, Pak. Maksudnya apa sih ibu itu?
Anaknya Bu Lila jelas-jelas Aida.
Mungkin emang cuma mirip aja kali.
Lagian kalaupun sama emangnya kenapa sih?
Pasti banyak kok yang sama.
Saya tanya.
Almarhumah tunangannya Panji.
Dokter Panji tuh pernah punya tunangan.
Tapi udah meninggal.
Apa jangan-jangan karena itu ya, Om?
Tadi dokter Panji tiba-tiba meluk saya.
Waktu kita lagi di dapur.
Terus dokter Panji sebut nama Meida.
Emangnya mukanya Meda itu mirip sama saya ya, Om?
Itu karena jantung Meida ada di dalam dada kamu, Aida.
Sepertinya tadi Panji nggak mau Aida tahu soal ini.
Saya juga kurang mengerti.
Mungkin Panji hanya sedih.
Sehingga dia menganggap kamu seperti
Aida.
Saya boleh tahu, Om.
Emang Meda meninggalnya kenapa ya?
Sebaiknya kita tidak usah.
Membicarakan soal Meida.
Saya takut kalau.
Kalau kita membicarakan soal Meda.
Yang sudah tiada.
Akan menambah kesedihan Panji. Dan.
Dan saya pikir juga.
Saya nggak mau kalau misalnya.
Sampai kedengaran Panji kan gak enak.
Silahkan diminum dulu tehnya.
Sampai jumpa.